Informasi yang juga menghebohkan, unggahan penjualan salah satu pulau di Mentawai, Sumatera Barat muncul di internet.
Penawaran Pulau Panangalat diunggah oleh sebuah situs properti internasional.
Iklan penjualan pulau muncul sejak beberapa hari terakhir.
Pulau yang hendak dilego ini bernama Pulau Panangalat dan ditawarkan di web etalase International Surf Properties.
Pulau Penanggalan terletak di kawasan Pasakiat, Tailelu, Kecamatan Siberut Barat Daya, Kepulauan Mentawai.
Namun unggahan penjualan pulau ini telah di take down dan diganti dengan unggahan penawaran penjualan resort di pulau yang sama.
Yang menjadi daya tarik utama di pulau ini adalah lokasinya yang menghadap pantai dan dekat dengan lokasi surfing Mentawai yang diburu oleh para turis.
Investasi di pulau ini dinarasikan akan memberikan keuntungan besar.
Pemerintah Kabupaten Mentawai mengakui mengetahui informasi ini.
Pulau Panangalat ini sudah dua kali dipajang di situs penjualan pulau.
Namun Pemkab Mentawai menegaskan tidak ada penjualan pulau apa pun di daerah tersebut. Merujuk kepada Undang-Undang Agraria Nomor 5 tahun 1960 itu kan sudah nyata-nyata di situ bahwa tidak ada dan tidak dibenarkan warga negara asing memiliki sebidang tanah atau
Ataupun pulau di Indonesia. Apalagi dia dengan cara apa pun dia membeli segala macam itu tidak benarkan.
Untuk kawasan-kawasan wisata itu yang dibangun resort segala macam itu adalah melalui HGB.